Dan saat ini kita telah terhubung melalui sambungan Skype dengan mahasiswa Indonesia yang saat ini berada di Perancis, Arum Faizatul Umami.
Selamat pagi waktu Indonesia, Arum. Pertama saya ingin menanyakan bagaimana situasi kemudian juga durasi berpuasa di sana.
Apakah ada perbedaan yang signifikan di Indonesia dengan di Paris?
pertama saya ingin menanyakan bagaimana situasi kemudian juga durasi berpuasa di sana
Di tanah air? Kalau di Prancis sendiri itu 17 sampai 18 jam. Jadi kita biasanya sahur pukul 3.30 itu imsak sih, imsaknya 3.30, terus kita buka 9.30.
Jadi durasinya emang panjang, tapi alhamdulillah lancar.
Kegiatannya apa saja, Arum, yang kemudian menjadi salah satu obat kangen jika Ramadan di rantau?
Kalau saya sih lebih.
Produktif gitu, Mbak, karena kayak misalnya saya nulis, saya edit video kayak gitu buat ngisi kesibukan aja.
Karena kalau dipikir-pikir lagi di sini beneran sepi.
Kecuali weekend, weekend itu ada kegiatan, misalnya di KBRI, ada makan bersama kayak gitu, buka bersama.
Terus kalau hari Sabtu ke UNESCO buat belajar silat, ya kegiatannya normal aja sih.
Di awal tadi Arum menjadi guru mengaji.
Ini apakah inisiatif
Mahasiswa Indonesia atau sebenarnya ada permintaan tertentu dari KBRI?
Itu lebih ke komunitas aja.
Jadi KBRI menyediakan tempat untuk kami ngajarin ngaji, terus buat anak-anak.
Karena di sana juga ustadz ustazah bisa dikatakan minim, jadi kita bisa jadi ustazah dadakan gitu. Kalau
Dan emang setiap hari Minggu.
Kalau secara jumlah, apakah kemudian ini
Ada peningkatan setiap waktu jumlah peserta?
Yang datang biasanya 10 orang, 12 orang, kayak gitu.
Normalnya sih segitu, tapi kadang ya ada yang absen jadi cuma 8 orang.
Kadang juga sampai 15 orang, jadi emang tergantung juga.
Arum, kita bicara soal lain.
Di Perancis ini kan masyarakat atau umat muslim ini kan apa ya, bisa dikatakan sebagai minoritas.
Kemudian apakah di sana ada masjid besar yang kemudian menjadi
Naungan atau sering mengadakan kegiatan selama bulan Ramadan?
Kalau masjid di Perancis sendiri ada sekitar 2 ribuan.
Apalagi di Paris tuh bisa dikatakan banyak juga.
Kalau masjid terbesar di sini ada Grand Mosque de Paris.
Dan di sana biasanya ya sama kayak di Indonesia, ada takjil, ada makan, ada buka bersama dan juga sholat kayak gitu.
Baik, terima kasih Arum Faizatul.
Tadi menjelaskan bagaimana suasana berpuasa di Paris, Perancis.
Jaraknya atau waktunya cukup lama, 17 hingga 18 jam.
Terima kasih, selamat berpuasa.